Ayo ke kantin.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
Karena lo akan tahu dengan sendirinya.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
Pas jam istirahat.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
Secara gue udah janji gak bakal barengan Gina di depan Bobby.

Kesambet. Enggak kok ini.
Elah, main gituan doang aja lu kayak dapat nilai jebok aja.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
Aku ketemu sama Bobby di jalan, jadi aku berangkatnya sama Bobby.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
Sisi udah kebelet. Sisi tunggu di kelas ya.
Hati-hati.
Karin, lo gak apa-apa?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
Cuma perih doang.
Gitu ya, Pen. Aduh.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
Aku udah bawain bekal nih buat kamu.
Kita makan bareng ya di kantin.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
Kasian juga dia udah bawain sarapan buat lo.
Bisa gue UKS sendiri kok.
pokoknya anda semua
Oh iya.
sudah lama ya
Terus gimana?
Kok bangkunya Gina masih kosong ya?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

Ih, Pak, tunggu dong, Pak. Jangan ditutup dulu, Pak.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
Aduh, Pak, cuma semenit doang, Pak. Ayo dong bukain ya, please, please, please.
Ini peraturan sekolah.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
Aduh, ih, Bapak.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
Ya udah lah, Gin. Terus ya aku harus gimana dong?